Sekarang kita beralih ke informasi lain. Hari ini TNI Angkatan Udara merayakan ulang tahunnya yang ke-70.
Kalau Anda mengamati, mendengarkan beberapa hari terakhir ini di langit Jakarta ataupun sekitarnya ini memang cukup ramai dilewati oleh pesawat tempur.
Dan suara gemuruhnya itu cukup menyita perhatian siapa pun yang melintasi kawasan Jakarta dan juga sekitarnya.
Dan ini memang terkait dengan berkaitan hari ulang tahun TNI AU yang ke-71.
Dan sejumlah acara memang digelar di landasan udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Selain ada parade, defile, dan juga demo di darat dan juga udara, perayaan HUT TNI AU kali ini juga dimeriahkan dengan Jupiter Aerobatik.
Dan juga simulasi pertempuran udara yang melibatkan pesawat Sukhoi F-16 dan juga Hawk 100.
Lalu, seperti apa suasana HUT TNI AU di Lanud Halim Perdana Kusuma?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Iwan Hermawan di Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Halo, selamat siang Iwan.
Ini bagaimana kemeriahan HUT TNI AU kali ini? Apa yang paling menarik menurut Anda?
Ya baik, terima kasih Iqbal.
Jika ditanya apa yang paling menarik, tentu yang paling menarik dalam acara puncak peringatan hari ulang tahun TNI Angkatan Udara ini adalah simulasi pertempuran udara dan penyerangan ke darat, simulasi penyerangan ke darat.
Kenapa ini disebut menarik?
Karena sebenarnya pertempuran udara antara pesawat melawan pesawat yang disimulasikan saat ini oleh pesawat Sukhoi dan pesawat F-16 itu.
Seharusnya dilakukan di ketinggian yang cukup tinggi, yaitu di atas sekitar 5.000 feet.
Tapi dalam ulang tahun kali ini dilakukan di ketinggian yang cukup rendah sehingga para penonton di sini, para undangan penonton.
Dan kami wartawan bisa melihat secara langsung seperti apa pertempuran udara antara pesawat dan satu pesawat dan pesawat yang lainnya.
Dan ini sangat sebenarnya berbahaya karena kita bisa tahu sendiri di Jakarta banyak gedung-gedung tinggi juga.
Dan di sinilah sebenarnya membuktikan kehebatan dari pilot-pilot tempur TNI Angkatan Udara, yaitu mereka.
Bisa melakukan atraksi yang mendebarkan, menegangkan, tapi juga menawan di ketinggian yang cukup rendah.
Namun semuanya hari ini berjalan dengan selamat dan aman.
Lalu siapa saja, Iwan, tokoh penting yang hadir dalam acara perayaan HUT TNI AU ini?
Dan bagaimana juga dengan antusiasme warga? Cukup ramai kah?
Untuk antusiasme warga sebenarnya di luar dugaan.
Karena warga yang datang ke sini sungguh sangat banyak sekali.
Sampai tadi kami pagi hari di jalanan menuju ke landasan Halim Perdana Kusuma ini cukup macet karena banyak warga yang ingin menyaksikan langsung.
Dan tadi juga ketika terjadi berlangsungnya demo udara dan banyak warga-warga ini yang berusaha untuk maju untuk melihat lebih dekat.
Padahal sebenarnya apalagi ketika melibatkan pesawat tempur atau melibatkan helikopter itu sebenarnya jaraknya itu cukup berbahaya.
Dan tapi ya demikianlah antusiasme warga yang ingin menyaksikan langsung.
Peringatan puncak hari kemerdekaan puncak TNI Angkatan Udara kali ini.
Namun demikian untuk para warga penonton ini juga ada sedikit kritik, yaitu mereka masih banyak meninggalkan sampah-sampah di sekitaran Lanud Halim Perdana Kusuma ini.
Padahal seperti kita tahu pangkalan udara ini harusnya tempat yang bersih, steril dari benda-benda berbahaya karena itu bisa membahayakan dari penerbangan.
Sementara untuk pejabat yang hadir di puncak peringatan hari ulang tahun TNI Angkatan Udara ini, selain pejabat militer seperti Panglima TNI.
Ada juga Kapolri.
Yang ikut hadir dan juga ada saya lihat tadi ada Direktur Utama PTDI Budi Santoso dan juga para mantan Kepala Staf Angkatan Udara hadir di sini untuk menyaksikan langsung puncak peringatan HUT TNI AU yang ke-71.
Iwan, apakah Anda mendapatkan informasi terkait dengan penerbangan komersial? Apakah terganggu dengan adanya acara ini?
Penerbangan komersial di Bandara Halim Perdana Kusuma sendiri memang sudah dipastikan pasti akan terganggu karena
Sudah semenjak hari Rabu kemarin, pesawat tempur-pesawat tempur di sini sudah melakukan latihan gladi kotor dan gladi bersih.
Namun demikian dari pihak TNI Angkatan Udara sudah mengkoordinasikan dengan pihak Bandara Sipil Halim Perdana Kusuma sehingga semuanya bisa dikemas dengan baik, direncanakan dengan baik.
Misalnya ada beberapa maskapai yang merelokasi penerbangannya dari Bandara Halim ke Bandara Soekarno-Hatta seperti maskapai Citylink.
Jadi yang biasanya Citilink berada di penerbangan di Bandara Halim untuk sementara dipindahkan ke Bandara Soekarno-Hatta.
Namun demikian penutupan ini hanya bersifat sementara, sekitar jam 1 atau jam 2 siang nanti bandara sipil untuk sipil Bandara Halim Perdana Kusuma kembali bisa dibuka. Iqbal.
Baik, Iwan Hermawan, koresponden CNN Indonesia. Terima kasih atas informasi dari Anda.